Total angkatan 311 kg, atlet 29 tahun itu mencatatkan angka snatch 141 kg.
Sedangkan untuk angkatan clean and jerk, Eko berhasil melakukan angkatan seberat 170 kg.
Sementara itu medali perak diraih oleh lifter asal Vietnam Van Vinh Trinh yang berhasil melakukan total angkatan 299 kg.
Dan medali perunggu menjadi milik lifter asal Uzbekistan yakni Adkhamjon Ergashev dengan total angkatan 298 kg.
Cabang angkat besi yang diwakili oleh lifter andalan Indonesia Eko Yuli menambah perolehan medali emas untuk Indonesia.
Dan selain cabang angkat besi, ada cabang wushu juga menambah perolehan medali Indonesia, yakni medali perunggu yang disumbangkan oleh Ahmad Hulaefi.
Inilah perolehan medali sementara Asian Games 2018 hingga pukul 18.35 waktu Indonesia Barat.
Indonesia kini berada di peringkat keempat, kemarin ketiga ya.
Dengan perolehan 5 emas,
Perak, dan 5 perunggu.